11.30.
Udah, ini taruh di display di situ aja.
Mbak, numpang tanya dong.
Barusan lo lihat nggak cewek lewat sini?
Pakai baju coklat, celana panjang hitam.
Ri, kamu kenapa?
Bukan urusan kamu, Mar.
Kamu harus ganti baju ya.
Aku anterin ya.
Makan yang banyak.
Kamu kenapa baik banget sama aku?
Aku ini udah berubah, Mar.
Aku udah gak kayak dulu lagi.
Kamu jangan terlalu baik sama aku.
Udah baik kan?
Aku mau kuliah, Ri.
Aku udah kenyang.
Aku ngantuk, Mar. Aku mau tidur.
oh ya yaudah oke
Ini pakai bantal ya.
Ah.
Aku jagain kamu.
Ini kan rumah saya tuh di sini.
Kalau sekolah tempat ngajar saya itu di depan sini, Pak.
Jadi kan jarak dari sini ke sini kan nggak terlalu jauh.
Oh, iya. Om, bangun, Om. Nggak ada sarapan nih, Om. Belum bangun juga lagi, Om. Ah.
Dasar ponakan kurang ajar. Bangunin omnya cuma buat nyiapin sarapan.
Ayah, Om. Saya tuh nggak bisa tidur, Om. Udah gitu nggak ada sarapan lagi. Ngerti dong, ah.
Kenapa sampai sekarang Om gak cepet-cepet nipu Rizka?
Om, ada apaan sih, Om?
Tawa malan.
Jujur ya, sebenarnya Om ini masih belum ketuaan kan buat kawin.
Kawin dipikirin. Kawin sama siapa? Sama ayam.
Pakai nanya, udah tahu juga. Udah, kan udah sering ketemu.
Aduh, gila nih.
Kalau dia cantik.
Gusti Allah paring sabar, Gusti Allah. Om.
Yang waras kayak Om, yang waras.
Rizka itu baik sama Om soalnya nyangkain Om itu pengusaha kaya.
Kalau dia tahu Om cuma penipu kere, mana dia mau?
Sekarang gini, Om. Saya ngasih ultimatum nih, Om.
Kalau sampai Om lama-lamain nipu Rizka, saya yang akan ngasih tahu Rizka siapa Om sebenarnya.
Dasar ponakan gak ada otaknya. Gak boleh lihat omnya seneng.
Ri, aku mau bicara sama kamu.
Ri, please, Ri, sebentar aja.
Ri, kamu harus dengar penjelasan aku dulu, Ri.
Sebentar aku.
Iya, aku mabuk.
Aku mabuk karena aku nggak tahu aku harus gimana.
Aku nggak punya pegangan hidup tanpa kamu, Ri.
Kamu gak usah pura-pura depan aku.
Kamu itu emang gak punya perasaan, Do.
Kamu selingkuh sama cewek lain dan kamu bawa dia ke rumah.
Ini bukan yang pertama kalinya kamu ngelakuin itu ke aku.
Dan aku nggak sebodoh itu untuk terus-terusan maafin kesalahan kamu.
Tolong kasih aku kesempatan sekali lagi, Ri.
Aku janji aku gak akan ngelakuin itu lagi.
Kamu harus percaya aku.
Sekarang mendingan kamu pulang, kamu ambil semua barang-barang kamu.
Das
11.30.
Udah, ini taruh di display di situ aja.
Saya Damar, Mbak.
Kok kamu telat nelpon aku?
Ya kamu kan janji sama aku sehari nelpon dua kali.
Jam 10 sama jam 5 sore.
Sekarang udah jam berapa coba?
Aduh, maaf Mbak.
Karena kamu udah buat salah sama aku.
Kamu harus ketemu sama aku.
Bukan Gisa namanya kalau nggak bisa merintah cowok.

alah sama aja
Kamu buka deh, Mar.
Eh,
Aku nggak perlu handphone ini kok.
Kamu emang gak perlu ini.
Tapi aku yang perlu.
Ingat, kita udah sepakat kan pacaran?
Jadi paling enggak selama sebulan kita pacaran,
Kamu harus bisa datang kapan pun aku mau.
Dan ingat ya, nanti jam 5 sore.
Apaan tuh, Ma?
Nggak tahu nih, lihat aja.
Katanya sih buat kamu.
Aduh, aduh, aduh.
Dari Mas Hendra.
Lihat deh, Ma.
Warnanya tuh warnanya lucu banget.
Ukurannya kayaknya pas deh.
Anggap saja ini sebagai tanda ketulusan hatiku.
Aku tidak ingin kita bertengkar untuk hal-hal yang tidak penting.
Aku ingin menjadi suami yang baik buat kamu.
Karena kamu adalah orang kedua yang kucintai.
Orang kedua yang aku cintai.
jadi produktivitas mengagar tuhan itu memiliki klage
Sampai jumpa.